Porsi makan ya, biar perut kenyang dan perut aman. Mantap. Adi Dwinanda, Andika Suramanto, Jakarta.
Kewajiban mendapatkan vaksinasi sebagai persyaratan membuka kegiatan sosial.
Salah satu alternatif bagaimana kita sebagai calon traders atau investor yang mungkin masih ada rasa kekhawatiran.
Nah, perbankan big caps itu kan punya bobot yang besar terhadap IHSG.
Kalau sekarang udah mulai familiar.
Soalnya kalau ngomongin apa ya, ngomongin angkatan lu 2020 yang top 24 itu kan sebenarnya guard kayak lu kan banyak banget tuh.
Dalam sehari, warung soto yang berlokasi di Cawang, Jakarta Timur ini memerlukan sedikitnya setengah kuintal daging dan isian sapi.
Bela-belain kita buang-buangin.
Apalagi, lokasi penambangan pasir laut dilakukan.
Dan biasanya pembelian naik atau mencapai puncaknya saat bulan Ramadan dan Hari Raya Idul Fitri.
Jadi dua kali lipat ya dari tahun.
Ketersediaan obat-obatan, sarana.
Nah, di situlah yang disebut aspek keadilan.
Dan biasanya di kuartal pertama kedua agak relatif stagnan ya.
Dengan cara yang sedikit berbeda.
Ketika warga dibenturkan dengan problem lingkungan.
Akhirnya bisa mengakibatkan kepunahan koloni kalau saking banyaknya itu.
Belum tentu menjadi pelaku perselingkuhan. Menjaga.
Simulasi kami menunjukkan bahwa ini justru
Yang harus kita perjuangkan bersama upah berbasis produktivitas.
Selama bukan air yang mengandung gula ataupun kafein.
Waktu itu ya udah duduk di pinggir lapangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Cadangan devisa tersebut mampu mendukung ketahanan sektor eksternal.
Menyalakan satu kompor tungku selama 8 jam.
Untuk penghuni di sini seperti apa, Ibu?
Kenapa? Karena berbagai kemudahan yang ditawarkan, termasuk juga dalam hal aksesnya.
Maksud saya di tahun itu pertama kali dia nongol itu.
Untuk bisa lebih inovatif.
Tapi nggak bisa foto bareng, cuman karena kan banyak banget bodyguardnya gitu.
Mudah memberikan data mereka di media sosial ataupun di ruang maya.
Kayak kalau termasuk kayak apa tuh?
November 2023. Artinya ketika Komisi 1 dan juga rapat paripurna menyetujui Panglima TNI diisi oleh Laksamana Yudo Margono.
Itu dari mallnya atau emang kokonya yang tutup kok?
Aspek budaya Australia itu.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Ya, pertama adalah infrastruktur ya.
Anak-anak liburan sekolah, ada waktu luang dengan keluarga, mereka ke sini.
Meningkatnya risiko KLB ini muncul setelah ditemukan satu kasus polio tipe 2 yang menyerang anak berusia 7 tahun, tepatnya di Kabupaten Pidie Aceh.
Lihat ada ikan hiu, terus habis itu ada piranha.
Tak hanya menjadi simbol syarat akan makna dalam kehidupan, teratai bagi masyarakat Tionghoa telah lama dijadikan bahan pengobatan.
Selamat pagi Mbak Dea, Mas Aldi.
Sebuah prinsip bagi kita untuk meniru apa yang pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW.
Dan penjualan retail 4,6% year on year pada Agustus 2022.
Setelah itu akan bagaimana gitu.
Nah itu lu apa tuh, beasiswa atau gimana waktu itu masuk?
Jadi dengan segala kepercayaannya dan juga sikap dan sebagainya itu.
Dan sengaja dibuat seperti kuku-kuku macan.
Ya sebenarnya yang gue tungguin sih ini sih, maksudnya cerita lu dari apa tentang basket lu itu.
Tidak hanya melakukan sosialisasi terkait modus modus serupa.
Nah, biasanya sih yang ikut tuh followersnya DPpedia.
Enggak, ini gue seriusan kayak.
Dan kasus di Queensland sudah menurun.